Pasar Seni Lukis Indonesia atau PSLI kembali digelar di kota Surabaya dengan menghadirkan ratusan pelukis dari seluruh Indonesia.
Berbeda dengan tahun sebelumnya.
Nah, berbeda ya, karena kali ini Pasar Seni menghadirkan Gubernur Jawa Timur terpilih Khofifah Indar Parawansa sebagai model lukisan.
Dan informasinya sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Today hari ini.
Saya Farhanisa Nasution.
Dan saya Iqbal Kurniadi.
Mohon pamit undur diri, terima kasih Anda sudah bersama kami.
Selamat pagi, selamat beraktivitas dan sampai jumpa.
Pasar Seni Lukis Indonesia atau PSLI kembali digelar di kota Surabaya.
Pameran yang ke-11 ini digelar dengan menghadirkan ratusan pelukis dari seluruh Indonesia dan memamerkan ribuan karya lukis.
Rangkaian acara PSLI tidak hanya menawarkan transaksi jual beli lukisan semata.
Tapi kali ini PSLI menyuguhkan acara melukis on the spot dengan objek Gubernur Jawa Timur terpilih periode 2019.

Ini adalah kesempatan bagi masyarakat luas untuk melukis wajah Khofifah secara langsung dengan leluasa.
Salah satu seniman lukis asal Jakarta ini merasa senang dan menemukan karakter ketangguhan seorang wanita saat ia melukis wajah Khofifah.
Ternyata tegas juga Kartini.
Ternyata wanita yang tangguh juga dari cara dia bicara.
Makanya saya lukis pun spontan kedap.
Tidak hanya pelukis profesional, semua masyarakat diperbolehkan untuk hadir.
Salah satunya adalah mahasiswa swasta asal Surabaya yang menyempatkan waktunya untuk melukis wajah Khofifah.
Pertama juga langsung apa ya, kayak deg-degan juga sih pertama kali untuk gambar Ibu Khofifah langsung.
Karena ibu sering senyum, jadi apa ya? Lalu ada kerutan di wajahnya juga, ini yang tulang pipinya juga menonjol.
Itu jadi salah satu karakternya ibu.
Meski harus duduk berlama-lama di depan puluhan peserta lukis, Khofifah mengaku senang dan terhibur.
Kegiatan seperti ini dianggap bisa menjadi destinasi wisata.
Menurut saya ini sesuatu yang bisa bikin kita relax, bikin.
Fresh gitu dari kegiatan yang berhimpit-himpit, indah, banyak inspirasi.
Baru sekali ini pernah sih yang di pinggir jalan Malioboro itu.
Selain bisa menyaksikan berbagai perkembangan seni lukis, kegiatan ini juga bisa meningkatkan perekonomian.
Dengan memikat para pengusaha di bidang properti saat membutuhkan lukisan sebagai hiasan hotel dan apartemen.